Kamu kok bisa ada di sini?
Kamu tahu aku dari mana?
Jangan panggil saya Aldebaran Alfahri.
Kamu habis dari psikiater?
Kamu kena serangan panik lagi.
Karena suamiku sendiri soalnya.
Dia udah berjanji untuk mengatakan sejujurnya.
Tapi ternyata dia bohongin aku lagi.
Kalau kamu pergi sendirian lagi.
Please jangan matiin handphone kamu ya.
Saya cemas dari tadi nyariin kamu.
Kita pulang ya.
Saya tahu saya salah.
Saya akan jelasin semuanya.
Jangan kabur-kaburan lagi, saya cemas.
Kata siapa aku mau kabur?
terus kenapa handphone kamu kamu matiin
Loh, kan aku lagi konsultasi.
Emang sengaja aku handphone matiin.
Tapi sekarang udah aktif kok.
Dan aku mau pulang.
Ya udah bagus.
Enggak, aku gak mau bareng sama kamu, Mas.
Karena aku gak mau semobil sama suami yang sudah membohongi istrinya.
Papa minta aku untuk izin sama.
Saya.
Itu yang kamu bahas.
Kamu.
Dari makam Nindi.
Sampai ngebentak aku.
Ya, saya minta maaf udah bentak kamu.
Saya nggak ada maksud.
Tapi saya juga gak suka kamu tuh gak nurutin kata suami.
Kamu keras kepala sih orangnya.
Coba dong dengerin kata suaminya.
Aku cuma mau yang terbaik buat anak aku.
Ya Allah, kenapa jadi gini sih?
Ini kucing.

biarkan dia usung
Tadi malam kan hujan badai, jadi makamnya Nindi tergenang.
Iya bener, Pak. Gara-gara hujan badai semalam jadi ngerusak semua makam yang ada di sini.
Makanya pagi ini saya datang ke sini untuk beresin makamnya Nindi, Pak.
Supaya balik lagi kayak dulu.
Kok kamu datang ke sini, kenapa kamu gak bilang sama aku, Mas?
Dan kenapa kamu duluan yang tahu?
Harusnya aku yang ditelepon kalau makamnya Nindi kebanjiran.
Biar Al jelasinnya nanti aja ya.
Deket TPU ini ada rumah makan.
Udah kamu tenang dulu. Kita di sana dulu ya, biar mereka beresin ini dulu.
Tunggu biar diberesin dulu ya.
Lepasin aku bilang.
Saya gak akan lepasin.
Pulang ke rumah.
Saya bilang pulang ke rumah.
Dengerin kata suami.
Kamu punya rumah.
Pulang ke rumah sekarang.
Suami yang penuh dengan dendam termasuk.
Suami yang gak pernah menafkahi batin istrinya.
Termasuk juga suami.
Dan keinginan kamu untuk ngebalas dendam.
Kamu memperlakukan aku seperti ini.
kamu memperlakukan aku seperti ini
Aku, Mas? Pernah gak, Mas?
pernah gak mas
Kamu tahu aku sakit hati banget, Mas.
Aku sekarang.
Dulu saya pernah.
tidak akan memisahkan kamu sama maksu
Tapi surat itu surat palsu.
Dan di surat itu tertulis.
Kalau DNA Rena.
Kamu ngapain sih ngelakuin itu, Mas?
Awalnya kan saya juga.
Kamu tahu nggak apa yang udah kamu lakuin itu?
Kamu bikin orang itu jadi berpikir yang aneh-aneh tentang aku.
tapi kan awalnya saya juga gak tau kalau rina itu anak ini

Kalau Nino itu mengganggu keluarga saya.
Dan aku kecewa.
Tahu apa yang kamu lakuin?
Kamu sama aja ngerendahin aku, Mas.
Dengan surat palsu itu.